Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut
Ada algoritma yang sengaja digunakan untuk menghalangi perolehan suara Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Akibatnya suara Ganjar Mahfud hanya bisa menembus maksimal 17.
Menurut Hasto, hal itu ia ketahui setelah bicara dengan sejumlah pakar IT.
Dari hasil temuan pakar itu ditemukan gangguan siber dalam proses unggah form C1.
Hingga penjegalan pada data hitung cepat atau quick count.
Untuk itu Hasto meminta perlu dilakukan audit forensik dan meta.
Para pakar IT yang menemukan persoalan yang sangat fundamental.
Misalnya dimasukkannya suatu Jason script.
Suatu algoritma untuk ngelok agar perolehan Pak Ganjar Mahfud itu hanya maksimum 17.
Kemudian juga suatu program untuk mengunci autentifikasi terhadap multifaktor.
Yang seharusnya tidak sembarangan orang bisa mengupload C1.
Juga data-data bahwa quick count pun itu diintersep.
Nah, sehingga dari kejadian-kejadian seperti itu kami dalami.
Dan ini memerlukan suatu audit forensik serta audit meta C.
Adanya temuan soal penggelembungan suara untuk parpol tertentu.
Partai Gerindra menilai setiap partai saling tuduh soal penggelembungan suara.
Namun Gerindra yakin jenjang kontrol dalam pemilu sudah ketat.
Sehingga jika ditemukan pelanggaran, Bawaslu di daerah akan memprosesnya.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani menilai dugaan penggelembungan suara.
Harusnya ditemukan oleh Bawaslu di semua tingkatan.
Bahkan menurutnya jika ada unsur pidana bisa diproses di Sentra Penegakan Hukum Terpadu.
Penggelembungan suara diduga tidak hanya menguntungkan PSI tapi partai lain.
Bawaslu menegaskan akan menelusuri setiap laporan dugaan penggelembungan suara.
Isu tentang itu kan juga terjadi hampir di semua partai politik peserta pemilu.
Semua saling menuduh, semua saling menyangkakan bahwa partai A, B, C, D, dan
Seterusnya melakukan tindakan penggelembungan.
Karena itu mekanisme dalam undang-undang pemilihan umum itu kan berjenjang.
Ada KPU selaku lembaga penyelenggara pemilu.
Ada Bawaslu yang jenjangnya sejak ada dari sejak kecamatan, kabupaten atau kota sampai provinsi.
Dan setiap pelanggaran yang ada dalam, setiap dugaan pelanggaran yang ada di bawah.
Mestinya sudah ditemukan oleh Bawaslu di semua tingkatan.